Terus ada Pak Kasat nggak di rumah?
Saudara jawab apa?
Kurang tahu, Pak.
Tapi ada drivernya.
Terus apa yang saudara lakukan?
Memanggil drivernya, Pak.
Siapa nama drivernya?
Terus jam berapa Pak Rizky?
Akhirnya datang ke rumah.
Selang berapa lama?
Tidak lama, Pak.
Kura-kura estimasi 1 menit, 5 menit, 10 menit?
Sekitar 15 menitan mungkin, Pak.
Saudara saksi ya?
Saudara saksi ini kalau bisa.
Bicaralah sejujurnya di persidangan ini.
Yang pertama yaitu saya ingin mengingatkan kembali.
Kepada saudara saksi.
Saudara saksi, pada tanggal 8 malam.
Sebelum membersihkan darah yang di rumah.
Duren 3 nomor 46 tersebut.
Ada di rumah Duren 3 nomor 46 itu.
Sejak jam berapa?
Ada di sana kan? Ada, Pak.
di rumah durian tiga nomor empat puluh enam
Setelah itu saudara ada pergi pernah meninggalkan lokasi?
Saya ke Saguling sebentar, Pak.
Sekitar jam 4-an mungkin, Pak.
Jam 4 sore baru datang baru Pak.
Ferdi Sambo nya di sana sama Joshua.
Ingat. Cobalah jujur ya.
Pak Hendra Kurniawan ini.
Terdakwa Hendra Kurniawan ini.
Itu dia juga datang malam itu.
Ke Duren 3 nomor 46.
Masa saksi nggak lihat ada yang datang?
Saksi kan nggak pernah meninggalkan lokasi.
Keberatan yang mulia.
Saksi sudah menerangkan bahwa.
Pun datang tapi saksi tidak melihat.
Jadi jangan dipaksakan untuk mengatakan melihat.
Jangan disugesti seperti itu ya mulia.
Tadi penegasan.
Ya, tadi penegasan untuk.
Keluar dari rumah itu.
Ini ada yang tadi bilang jam 4.
Terus tadi juga ada yang bilang.
Setelah terjadi penembakan.
Itu yang mau ditanyakan.
Terima kasih, Majelis.
Yang mulia. Coba saksi ingat lagi dulu.
Saksi meninggalkan rumah Duren 3 nomor 46.
Itu jam berapa?
Tahu pastinya, Pak.
Saksi dalam BAP pada saat di penyidikan.
Ini jawaban hasil dari saksi sendiri.
Atau memang ini ada.
Yang mengarahkan pada saat itu?
Jawaban sendiri, Pak.
Jawaban sendiri, yakin?
Iya, Pak.
Yang di BAP ini?
Ini saksi ini detail.
Kali menjelaskan jam-jamnya, jam berapa.
Terjadi penembakan, jam berapa.
Datang mendengar suara tembakan.
Ini detail ini. Iya.
Tanya sekarang kenapa saksi lupa?
Yang mana apakah yang benar itu yang saksi sampaikan di BAP?
Atau yang sekarang di sidang?
Atau memang BAP ini sudah.
Ada yang mengarahkan pada saat itu?
Tidak ada, Pak. Tidak ada.
Jadi saksi tidak ingat lagi?
Jam berapa saksi meninggalkan?
Siapa yang datang tidak ingat?
Mungkin cukup dulu majelis hakim.
Cukup, silakan yang lain.
Kalau ada yang masih mau ditanyakan.
Izin majelis melanjutkan.
Ini jawaban alinea terakhir.
Saya akan jelaskan dulu.
Biar saksi dengarkan ya.
Di halaman 3 BAP nya.
Kemudian ada petugas ambulan.
Datang dan membawa jenazah.
Saya mendengar ada yang berbicara.
Bahwa yang meninggal Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Saya baru mengetahui bahwa.
Ada tembak menembak dengan korban.
Brigadir Yosua Huta Barat.
Sekitar jam dua puluh.
Saya masuk ke dalam rumah.
Membersihkan pecahan beling.
Darah, runtuhan tembok.
Dengan menggunakan vakum.
Alat pel di ruangan tengah.
Selesai membersihkan ruangan.
Saya kembali ke belakang garasi istirahat.
Saya tidak ingat kapan Irjen Ferdy Sambo.
Pergi dari rumah dinas.
Sekitar pukul 24.
Waktu Indonesia Barat.
Rumah dinas sudah sepi dan saya istirahat.
Di kamar ART belakang.
Artinya tadi saudara saksi itu.
Pada saat tembak menembak juga.
Itu saudara saksi ada ya?
Saya di luar ada, Pak.
Di luar ada.
Setelah selesai kejadian.
Di carport depan rumahnya.
Saudara saksi lihat yang datang pada setelah kejadian. Saksi tadi bilang.
Saya di luar.
Siapa orang yang banyak yang datang?
Saya tidak hafal orangnya, Pak.
Kalau ditunjukkan foto?
Mungkin saya lupa juga.
Saudara saksi ini kan.
Menjadi sebagai saksi.
Beberapa perkara ini.
Saksi terjebak sendiri loh.
Masa saksi tidak mengenal?
Ferdi Sambo tersebut.
Yang datang ke.
Pada saat membersihkan itu aja.
Tadi saksi bilang.
Pasti ada berapa orang yang datang di sana.
Masa saksi nggak melihat orang wajah?
Untuk yang hadir ini.
Terdakwanya Hendra Kurniawan.
Agus Nurpatria?
Apakah si melihat enggak?
Saksinya udah mulai.
Masa nggak melihat?
Saya tidak lihat, Pak.
Saudara saksi ya.
Saksi mengetahui semua CCTV.
Di poin dari keterangan.
Jawaban saksi yang huruf A.
Orang yang berbaju kaos putih.
Yang di lingkar rumah tersebut.
Adalah Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Yang berjalan melalui pintu samping taman.
Akan masuk ke dalam rumah.
Lewat pintu belakang.
Itu rekaman CCTV yang mana ini?
Saya boleh lihat, Pak?
Coba bisa diperlihatkan.
Tapi di dalam.
Coba lihatkan ini.
Tidak ada apanya filenya.
Dari saudara ada nggak filenya?
Bukan yang gambar ini.
Ada nggak bukti?
Yang bisa diperlihatkan kepada saksi.
bukan yang gambar ini
Maju saudara ke depan.
Yang ini maksudnya kan?
Taruh penasihat hukum.
Pertanyaannya itu dari.
CCTV yang mana itu begitu ya?
Nah, ini CCTV yang mana yang saudara saksi jawab poin nomor 16. Orang yang berbaju
Di lingkar merah tersebut adalah Brigadir Nofriansyah.
Barat yang berjalan melalui pintu samping.
Aman akan masuk ke dalam rumah.
Tadi saksi ada bilang keluar.
Yang mana ini yang keluar nih, tidak sinkron nih.
Bukan, maksudnya saya di luar, Pak, bukan di dalam.
Saya tanya lagi majelis.
Saya tertarik dengan ada tanggal 15 Juni tadi.
Kayaknya saudara saksi sudah mengetahui ada peristiwa ini.
Juni kata saudara saksi tadi rusak.
Menyampaikan Nopriansa.
Terus tanggal 8 Juli sekitar jam 8 malam saudara saksi yang membersihkan darah.
Kira seolah olah ini saksi sudah mengetahui ada sesuatu apa ini.
Tanggal 15 Juni itu untuk menyampaikan menurut saksi kepada almarhum bahwa CCTV ini rusak.
Tanggal 8 Juli itu.
Biar saksi apa enggak terekam?
Supaya dibenerin, Pak, CCTV nya, Pak.
Saya melapor ke almarhum, Pak.
Saudara penuntut umum bertanya saja.
Jangan menyimpulkan dari pertanyaan saudara.
Karena saudara saksi ini bilang kan majelis.
Tanggal 15 Juni itu dia menyatakan ini rusak.
Itulah makanya ditanyakan kepada dia.
Makanya ada suatu peristiwa udah ada tahu nih.
Tadi sudah ditanyakan itu.
Kenapa kok di tanggal 15 itu?
Ya, itu sudah ditanyakan oleh rekan saudara.
Pilihannya di tanggal 15 kok kamu melihat itu kenapa?
Dia sebutkan tadi ada chattingnya di tanggal 17.
Dia sudah membicarakan dengan Joshua di tanggal 15 itu secara lisan.
Di tanggal 17 ada chatnya kepada Joshua minta supaya diperbaiki.
Itu jawabannya dia tadi.
Makanya ditanyakan tadi ke mana itu apanya.
Handphone saudara.
Disita yang mulia.
Nah, kalau disita di mana itu sekarang?
Biar bisa kita lihat benar nggak kawan ini.
Barang bukti itu kan di perkara 340.
Ya kalau gitu kan sebenarnya bisa saja dipinjam untuk diperlihatkan kepada dia.
Kami ingin mengejar saudara saksi ini ada hal yang suatu ditutupi ini.
Kayaknya udah tahu ini kan.
Itu kesimpulan saudara.
Ya, makanya ditanyakan dalam bentuk pertanyaan saudara.
siap siap siap majelis
Mungkin rekan mau tanya.
Ya, terima kasih majelis.
Kami melanjutkan.
Saudara saksi tadi, saudara saksi sudah menjelaskan bahwa.
Di tanggal 15 Juni CCTV itu rusak.
Dan sudah dilaporkan ke almarhum sebagai Karumba, tetapi belum ada tindak lanjutnya.
Dan itu sudah disampaikan lewat WhatsApp.
Apabila CCTV itu rusak, apakah sampai dengan kejadian?
Dan sampai dengan sekarang CCTV yang rusak itu masih ada di tempat kejadian?
Untuk sekarang saya tidak tahu, Pak.
Waktu saudara istirahat jam 24, apakah CCTV masih ada?
Setahu saya masih ada, Pak.
Masih ada. Apakah barang rusak bisa dikeluarkan dari tempatnya?
Apakah CCTV yang rusak itu juga dikeluarkan dari tempatnya?
Apa hubungannya dengan kejadian saat itu?
Saya tidak tahu, Pak.
Saudara tidak tahu?
Apakah DVR-nya dipindahkan?
Setahu saya tidak, Pak.
Saya bertanya lanjut lagi.
Kemudian dibandingkan dengan keterangan saksi Susi, kemudian dibantah oleh Richard Eliezer bahwa.
Sebagai ajudan dan driver daripada Ferdy Sambo di sidang sebelumnya.
Rumah Duren 3 itu tidak pernah dilakukan, dipakai untuk isolasi mandiri.
Tetapi di Jalan Bangka.
Itu orang yang melekat mengikuti Ferdy Sambo.
Dibandingkan dengan keterangan saudara bahwa rumah Duren 3 dipakai untuk isolasi mandiri.
Yang mana yang benar menurut keterangan saudara ini?
Izin Pak, rumah itu digunakan untuk isolasi, Pak.
Pak Fs juga pernah isolasi di situ, Pak.
Di sidang sebelumnya, RE itu membantah bahwa dia sebagai sopir atau sebagai ADC yang melekat dengan Ferdy Sambo.
Ketika dia terpapar COVID dan begitu.
FS itu diisolasi di Jalan Bangka, bukan di Duren Tiga.
Yang mana yang benar?
Izin sekitar kalau nggak salah 2020.
Beliau isolasi di 46 dan saya yang merawatnya, Pak.